Di TKP kecelakaan ini.
Ya. Jadi kalau kita lihat dari TKP yang ada, ini tidak ada jejak rem dari bis tersebut.
Yang ada itu bekas ban, ya, ban satu bagian.
Diduga itu ban kanan, keadaan miring.
Kemudian sampai titik terakhir di depan sana menabrak tiang listrik.
Ini tidak ada jejak rem sama sekali.
Artinya ini perlu kita selidiki ya, kenapa tidak ada jejak rem.
Apakah remnya tidak berfungsi atau pengemudi panik dan sebagainya.
Kita olah TKP di sini nanti sampai tuntas. Ya.
Kita akan olah TKP dari kerusakan kendaraan.
Baik itu kendaraan Daihatsu Perosa, ya, kendaraan bis.
Nanti di situ akan kelihatan ya dari bekas tumburan.
Akan kelihatan kecepatan daripada bis tersebut.
Seberapa kerusakannya nanti dari tim kita akan memeriksa tingkat kerusakan.
Nanti akan disimpulkan di situ kecepatannya.
Kemudian nanti juga akan kita libatkan ahli ya untuk memeriksa teknis kendaraan.
Apakah fungsi pengereman berfungsi atau fungsi-fungsi yang lain.
Kemudian juga kita akan periksa dari APM, ya, dari bis tersebut.
Nanti juga ada ahlinya di sana.
Bagaimana kondisi dari kendaraan tersebut.
Nanti dari hasil penyelidikan semua.
Kalau memang itu ada peristiwa kecelakaan.
Dan layak untuk dinaikkan ke penyidikan.
Kita akan tingkatkan dari penyelidikan ini ke penyidikan.
Program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.